Puluhan warga Sukabumi menolak penambangan pasir besi dan menghentikan truk pengangkut pasir yang dianggap telah merusak jalan.
Sementara di Bekasi, ratusan warga Cibatu menghentikan paksa proyek pembangunan Kota Meikarta karena dianggap tidak mengakomodir keinginan warga sekitar.
Selengkapnya kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam. Puluhan warga Sukabumi menghentikan truk pengangkut pasir besi milik PT Sarana Baja Perkasa yang tengah melintas di Jalan Sukabumi.
Kapasitas. Selain itu, aktivitas truk juga menyebabkan kebisingan baik siang maupun malam hari.
Ratusan warga Cibatu, Bekasi menghentikan paksa proyek pembangunan kota Meikarta karena pengembang dianggap tidak mengakomodir keinginan warga sekitar.
Akibat aksi ini, aktivitas proyek pembangunan lumpuh, bahkan ada beberapa pekerja yang lari kocar-kacir akibat dihampiri warga yang emosi.
Aparat kepolisian Resort Metro Kota Bekasi yang tiba di lokasi kemudian melakukan mediasi.
Antara keduanya agar tidak terjadi bentrokan.
Tumpukan sampah menggunung di depan Sekolah Dasar Negeri 3 dan 6 Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Sampah yang menggunung itu berasal dari sampah rumah tangga warga sekitar yang dibuang hingga menjadikan kawasan tersebut sebagai tempat pembuangan sampah liar.
Pihak sekolah sudah berupaya melaporkan hal tersebut ke PD Kebersihan Kabupaten Bandung, namun hingga Selasa kemarin sampah belum juga diangkat.
Akibatnya para siswa dan guru setiap hari harus menghirup asap pembakaran sampah yang berbau tak sedap.
Tim Liputan Transmedia.